Met, gue tunggu di pos ronda aja ya.
Ibu teh gak tenang.
Kalau kamu masih berhubungan sama Eros.
Saya tadi dari rumah bos.
Bosnya nggak ada.
Abahnya Sopi ke sini bawa golok.
Saya juga nggak tahu.
Kalau bos saya nyuruh. Wah.
Yayan, Yayan, Yayan mana?
Waktu mau ke rumah Kemet.
Yayan dipanggil sama ibunya.
Nggak saya kasih duit jajan dia.
Biar Bapak yang panggil dia keluar.
orang tua ajat
Ini dia orangnya.
Kasih tahu, Kang.
Kasih tahu apa?
Semua yang diomongin Kemet tentang Sopi.
Siapa dia, Pak?
Gak tahu, Mang.
Tadi kan Akang ke rumah saya.
Kemet ngejelek-jelekin Sopi sama semua orang di Cibarengkok.
Akang ke rumah saya ke Sindang.
Saya nggak ke mana-mana.
Kita kan tadi sama-sama ke sini dari Sindang.
Saya di rumah terus.
Tanya saja sama istri saya.
Dari pagi Bapak nggak ke mana-mana.
Salah orang kali, Kang.
Salah orang bagaimana?
Si Ucup aja ngeliat.
Akang datang ke rumah saya.
Saya masih ingat semua omongan Akang.
Kalian orang gila semua.
Gak kuat ngeladeninnya.
Saya nggak mau ketularan jadi gila.
Tadi Encup lihat bokapnya Eros.
Dari mukanya aja udah kelihatan.
Kalau bapaknya Eros teh bohong.
Demi menantu kaya.
Kenapa sih kamu gak cari perempuan lain aja?
Tapi jangan emeng.
Kemet cinta sama Eros, Bu.
Ibu takut lihat orang tuanya.
Lihat abahnya Sopi, Bu.
Oh, kirain mukanya.
Eros nggak begitu, Bu.
Sifat orang tuanya teh turun ke anak-anak kamu.
Rani.
itu bisa diberi nafkah yang halal

Anak diberi nafkah yang halal.
Anak itu akan menjadi anak yang baik.
Bukan ibu yang bilang.
Ibu nyontek ya?
Kemet ke Maeros dulu, Bu.
Kamu teh susah dibilangin.
oh gue tunggu di posernya aja ya
Ibu teh gak tenang.
Kalau kamu masih berhubungan.
Ngumpetnya di sini?
Ada tempat lain?
Namanya juga buru-buru, Bos.
Daripada nanti ketahuan.
Mau berhenti jadi jago.
Akhirnya kita berpisah, Jambrong.
Selamat tinggal, Jambrong.
Kamu teh pasti sakit.
Eros ada, Pak?
Eros sudah tidak ada hubungan lagi sama kamu.
Jangan ke sini lagi.